Saya permisi dulu. Assalamualaikum.
Antum-antum jangan ada yang coba deketin tuh harim-harim.
Pangka pengki, pangka pengki.
Yang jelas antum semalam abis berbuat jahiliyah, ya kan?
Antum memukul kentongan dan antum sarot.
Diralat lagi omongannya.
siapa yang mau
Yang berbuat jahil.
Saya mau coba iseng.
Antum kagak sekolah?
Yang namanya jahil itu disengaja.
Kalau iseng itu nggak disengaja.
Lagian saya mana tahu ada aturan mukul kentongan.
Coba dengarkan dulu ya.
Di pesantren ini yang boleh memukul kentongan hanya Mang Kandar.
Semua santri tidak boleh memukul kentongan.
Karena Faang tidak tahu, artinya Faang tidak bersalah.
Ya, kalau begitu tidak usah lagi dibesar-besarkan masalah ini.
Kita anggap urusan ini selesai.
Masalahnya bukan soal kentongan aja, Sat.
Mereka berdua ini, Ustaz, ya, udah saling berantem, saling pukul, bikin gaduh, bikin kamar berantakan. Mereka jadi terganggu.
Tuh.
Yaudah, coba diterangkan kenapa kalian ribut.
Saya tuh udah tobat, Tat.
Tapi tadi Tommy bilang kamu mencopet dompetnya.
Tapi ceritanya gini, Tat.
Waktu saya sebelum nyampe sini, jadi santri di sini.
Malamnya saya ribut sama Tommy.
Terus kesempatan dong.
Saya ambil aja dompetnya.
Habis saya kesel sama dia.
Dia nih, Tat ya.
Dia ini pembalap liar.
Dia sama temen-temennya hampir nabrak anak-anak asuh saya nih.
Yang lagi nyebrang di jalan.
Udah, nggak usah dibahas yang kayak gituan.
Nyesek gue dengernya.
Gara-gara hal itu tuh.
Gua jadi masuk kantor polisi.
Ujung-ujungnya ke sini gua.
Tapi emang ceritanya begitu.
Lu nggak apa-apa tuh duit gua lu habisin.
Lu makan tuh duitnya.
Yang penting tuh dompet tuh.
Berharga banget buat gua.
Dompetnya masih ada apa tidak?
Saya taruh di bawah selipan kasur.
Selesai ya urusnya ya.
Nah, sekarang ada lagi masalah yang ingin disampaikan.
Kalau begini kan kita nggak perlu pakai kekerasan.
Berdiri maju ke depan.
Kalian semua.
Manusia yang.
Ngerti? Ayo, silakan. Ya ini. Au, au, au, au. Tidak baik mengintip seperti itu.
Agama pun jelas-jelas melarangnya.
Barang siapa yang mendengarkan percakapan suatu kaum,
Lalu mereka membencinya atau pergi meninggalkannya.
Maka di suatu hari nanti.
Di hari kiamat telinganya akan disiram oleh timah panas.
Sahih diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari nomor 7042.
Dan juga sebagai perempuan.
Kita juga harus menjaga pandangan kita.
Terhadap laki-laki yang bukan hak kita.
Ada masalah apa lagi kalian teh?
Senangnya ribut terus.
Selesaiin aja masalahnya di kamar.
Jangan diperpanjang lah. Kan, eh.
Semuanya pada lihat kan ya?
Kelakuan tuh santri-santri baru.
Bikin masalah terus.
Bikin onar terus.
Pesantren kita kacau balau.
Kagak ada akhlaknya.
Ustadz, maaf dipanggil sama Abah.
Saya permisi dulu.
Mau ke mana?
Antum-antum jangan ada yang coba deketin tuh harim-harim.
Itu mereka semuanya kulu calon istri ana.
Jadi jangan ada yang pikirannya macem-macem.
Kepedean, muka lu kepedean.
Pede namanya ikhtiar.
Ane begagrah ngeliat muka antum udah.

Ini gue mau kasih tahu.
Ye, lu gue maafin, tapi ada syaratnya. Lu harus beresin nih kamar sampai bersih.
Eh copet, kalau sampai gua nggak nyenyak tidur di sini gara-gara banyak kapuk, lo gua gulung.
Ngerti lo? Iya. Mang, saya sorry nih. Tadinya saya mau bantuin, tapi saya harus nyuci pakaian.
Kebesaran saya. Pakaian kebesaran ini ya, pakaian pangki. Menyuci dulu saya.
Naon? Tadi gua ngelihat si Fatin, dia merhatiin lu itu kayak ada sesuatu.
Banget, Ang. Ah, bohong kamu. Serius nih, gue serius, serius. Mendingan sekarang kita ngintai asrama putri.
Terserah Putri. Atuh hayu. Lu ayo ayo ayo ayo aja gua nggak diajak, gua gulung berdua lu.
Musa. Om Ovi kenapa bengong begitu? Iya nih. Om Ovi dapat tugas beresin kamar. Berantakan banget lagi.
Musa bantuin ya, Om.
Sah, makasih ya udah bantuin Om Ovi.
Om Opi sekarang mau buang sampah dulu ke depan.
Kenapa masih jadi beras?
Kagak jadi nasi.
Dia rusak, dia kagak nyala tuh.
Kalau ada lu mah semua juga jadi beres.
Setrikaan rusak, lampu mati, kompor gas kagak nyala.
Semua udah pasti beres dah.
Kagak ada lu gimana?